Karena aku tidak mau ini terjadi.
Reno, cukup ya.
Sekarang Afif itu kakak ipar kamu.
Jadi kamu berhenti buat hina dia.
Sepertinya aku udah cukup ada di sini.
Aku tidak mau berlama-lama di sini.
Hampir ditampar oleh kakak kamu.
Aku akan membuat dia merasakan.
Apa yang dirasakan sama Bella.
Dan itu salah satu alasan aku menikahi dia.
Bella, dengan ini aku semakin mencintai kamu.
Ternyata nggak sia-sia pengorbanan.
Aku dengan menikahi Fanny.
Dia rela ngelakuin semua ini.
Buat melindungi Afif.
Dia masih cinta sama Afif?
Afif ayah dari anak-anakku.
Aku gak mau kehilangan dia.
Kamu masih mau belain dia, Bella?
Kamu masih mau belain dia?
Kamu masih bela dia?
Kamu juga mau belain dia?
Kamu masih cinta sama dia?
Kamu tidak perlu merendahkan diri kamu seperti ini.
Afif benar-benar pinter pura-pura.
Depan Kak Fani.
Pantas aja Kak Fani begitu percaya sama dia.
Awas kamu, Afif.
Kamu gak akan bisa.
pantes aja kak fanny
Gitu aja.
Apa yang kamu
Lakukan?
pantes aja kak fanny
Perempuan.
Fani, Fani.
Maju selangkah.
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
Afif. Oh no. Oh, Jem.
Shit.
Menyebalkan.
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
Coba? Itu si
pantes aja kak fanny
Campur segala.
Kalau kayak begini.
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
Hancur, gagal.
Semuanya. Aku juga.
pantes aja kak fanny
Bella, Bella.
Ikut-ikutan.
Tapi tenang, Ma.
Rencana kita belum benar.
Benar gagal, aku akan.
pantes aja kak fanny
pantes aja kak fanny
Sylvia.
Sebentar, sebentar.
bagaimana kalo berharga
Hah?
Akan menakut-nakuti Mama Sylvia.
Aku akan bilang ke dia dan aku akan bawa dia ke sini.
Biar dia ngeliat sendiri.
Kalau Reno itu akan menyakiti anak kesayangannya.
Setelah ini Reno tetap akan membunuh Afif.
Ya udah, Mama pokoknya berdoa aja.
Semoga Reno kebakar api cemburu.
Terus dia akhirnya ngebunuh Afif.
yaudah sekarang aku berangkat dulu untuk ngejemput sama sylvia
Mama di sini terus ya, awasin mereka.
ya udah deh mama
Sekarang kita selesain urusan kita.
Kak, kenapa bawa aku ke sini sih?
Kalau Reno ngebunuh Afif gimana, Kak?
Kenapa kamu malah belain Afif?
Dia itu sekarang suami aku.
Kak, aku mohon tolong jangan bahas soal itu.
Bella, dari awal emang kamu gak pernah cinta kan sama Reno?
Tapi kamu harus tahu kalau sekarang Afif itu suami aku.
Jadi berhenti khawatirin dia.
Dari awal pernikahan emang kamu gak pernah setuju kan?
Dasar emang penyihir.
Kamu udah nikah sama adik aku.
Tapi kamu masih berharap sama suami aku.
Kakak bicara apa sih, Kak?
Itu gak benar sama sekali.
Semua yang aku bilang itu benar.
Kamu akuin aja emang kamu masih mengharapkan Afif kan?
Kak, udah Kak, kita gak ada gunanya berdebat.
Kita nggak usah berdebat soal ini.
Kalau gitu mendingan kakak selamatin laki-laki yang udah kakak nikahin itu.

reno itu adik aku
Gak akan mungkin nyakitin suami aku.
Apa yang bakal Reno lakuin ke Afif?
Tadi kakak kamu berani menampar Bella.
Aku akan membuat dia merasakan apa yang dirasakan sama Bella.
Dan itu salah satu alasan aku menikahi dia.
Jangan berani menyakiti Kak Fani.
Aku ingatkan untuk yang terakhir kali.
Lihat adik kamu ini.
Dia nggak punya sopan santun sama kakak iparnya sendiri.
Pada saat aku tahu bahwa ternyata Reno adalah saudara kamu.
Aku sudah mau menjauh dari kamu, Fani.
Karena aku tidak mau ini terjadi.
Sekarang Afif itu kakak ipar kamu.
Jadi kamu berhenti buat hina dia.
Sepertinya aku udah cukup ada di sini.
Aku tidak mau berlama-lama di sini.
Tadi Bella hampir ditampar oleh kakak kamu.
Aku akan membuat dia merasakan apa yang dirasakan sama Bella.
Dan itu salah satu alasan aku menikahi dia.
Cynthia, ada apa sih teriak-teriak?
Sekarang pokoknya Papa harus ikut aku karena Afif, Ma, Afif.
Afif mau dibunuh sama Reno.
Ayo cepat antarkan Mama ke sana. Mama tidak mau ya.
Udah kehilangan Gavin, lalu harus kehilangan Afif dan Reno.
Kak Fani, Kak Fani, aku mohon.
Aku mohon jangan pergi, Kak.
Tinggal di sini sama aku.
Mau ke mana ya mereka?
Reno, kamu apa sih? Afif itu suami aku.
Dia bukan laki-laki baik-baik.
Dia cuma memperdaya kakak.
Udah, cukup.
Kak Fani percaya sama aku. Dia nikahin kakak cuma untuk balas dendam sama aku.
Dia mau nyakitin kakak. Dia nggak cinta sama kakak, dia cuma cinta sama satu perempuan.
Udah puas belum kamu ngina suami aku?
Lihat mata aku.
Kalau aku tidak pernah menginginkan kamu.
Aku tidak akan pernah mau menuruti keinginan kamu.
Bahkan aku datang ke sini.
Dan dari sejak awal.
Aku menginginkan kamu tinggal di rumah.
Laki-laki ini yang kamu sebut sebagai adik.
Dia begitu membenci aku.
Apa pun akan dia lakukan untuk memisahkan kita.
Karena selama ini dia tidak pernah menyukai aku.
Aku mohon.
Jangan dengarkan dia.
Percaya aku, Kak.
Aku tidak akan memaksa kamu.
Kalau kamu mau tinggal di sini silahkan.
Tapi kamu tidak akan pernah ketemu dengan Afif.
Jangan dengarkan dia.
Percaya aku, Kak.
Aku harus ikut ke mana suami aku pergi.
Kalau gitu kita berangkat sekarang.
Tambah seru.
Nih. Ya Allah, terima kasih.
Alhamdulillah Reno gak bunuh Afif.
Tapi apa yang bakal Afif lakuin setelah ini?
Aja.
Mengkhawatirkan Afif. Apa yang sudah
Kamu lakukan, Afif? Buat
Apa kamu melakukan ini?
Itu mencintai.
Menderita. Menurut kamu,
Yang kamu lakukan ini dapat menghapus rasa sakit dari hidupku.